Kamu ngerti kan maksudku?
Yanti, kalau kamu menyangka aku datang kemari karena itu, karena ingin mengulang masa lalu, kamu keliru. Keliru, Yanti.
Jadi apa maksud kamu sebenarnya, Man?
Karena Anissa, anak kita, seperti yang kamu katakan.
Man, waktu itu aku cuma bercanda. Anissa itu anakku.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Kalau anak itu hidupnya menderita karena dosa-dosaku, alangkah nistanya aku di matamu.
Hukumlah aku ya Allah.
Tapi jangan anak itu.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Kalau kamu mendengar doaku, bukalah jalan agar aku bisa memelihara anak itu.
Ya Allah, ampunilah dosa-dosaku.
Dosa kedua orang tuaku.
Sayangilah mereka seperti mereka menyayangiku.
Ya Allah, kabulkanlah segala permintaanku ini.
Nanti. Mereka kan tahu siapa suamiku.
Kalau suamimu itu memang ada.
Kenapa aku belum pernah berjumpa dengannya? Suami.
Seperti apa dia itu? Aku cuma takut.
Kamu di sini.
Apa yang akan dipergoki?
Aku bertamu baik-baik.
Toh aku punya alasan yang kuat kenapa aku kemari.
Kamu ke sini bukan karena itu.
Bukan apa-apa, Man.
Kalau kita tidak bisa menahan diri.
Kamu ngerti kan maksudku?
Kalau kamu menyangka aku datang kemari karena itu.
Jadi apa maksud kamu sebenarnya, Man?
Seperti yang kamu katakan.
Man, waktu itu aku cuma bercanda.
Tolong jangan ganggu kehidupanku, Man.
Sebenarnya aku malu bertemu dengan kamu.
Dalam keadaanku seperti ini.
Aku perlu bicara jujur padamu.
Jauh sebelum tabrakan itu.
Sejak pertama kali aku melihat Anissa.
Aku sering melihat anak-anak seusia Anissa.
Tapi perasaanku tidak sama seperti aku bertemu dengan Anissa.
Kamu tertipu, Man.
Perasaan dan batinmu tertipu.
Karena kamu bertemu dengan aku.
Kamu bersimpati pada Anissa.
Karena aku kan?
Tapi hati nuraniku mengatakan.
Buah cinta kita.
Tapi bagaimana kamu bisa membuktikannya, Man?
Benar kamu bilang.
Bagaimana caranya kita meminta anak itu pada orang tuanya?
Sudahlah, lupakan saja tentang anak itu.
Aku sih bisa saja.
Tapi dengan Mas sendiri gimana?
Nanti kerjaannya ngelamun aja.
Mikirin dia lagi.
Soalnya bagaimana ya?
Kalau Anisanya mau.
Tapi orang tuanya tidak ngasih.
Orang tuanya rela.
Tapi anaknya nggak mau.
Disesalin. Kalau
Bisa membuktikan bahwa kita.
Anak itu sebagai pancingan.
Memang sih kata orang-orang tua dulu.
Mengangkat anak itu sebagai anak pancingan.
Tapi dari segi kedokteran sih.
Itu tidak bisa dibenarkan.
Apalagi seperti kasus Pak Eman dan istri.
Saya sebagai dokter.
Tidak bisa menjamin kalau Pak Eman bisa mempunyai keturunan.
Jadi niat saya untuk mengangkat anak sudah dianggap tepat, dok.
Ya, silakan saja.
Toh agama tidak melarang.
Apalagi kalau Pak Eman dan istri mau mengangkat anak yatim piatu.
Itu adalah suatu perbuatan yang mulia.
Lalu bagaimana dengan golongan darah yang saya tanyakan tadi, dok?
Kalau soal darah sih.
Kemungkinan dan kombinasinya banyak sekali.
Saya sendiri nggak begitu menghafalnya.
Tapi ini saya beri tabelnya.
Supaya Pak Eman baca sendiri di rumah.
Baik, Dok, terima kasih.
Cuma ini satu-satunya harapanku.
Mungkin segalanya segera terjawab.
Tapi bagaimana kalau Yanti tidak mau mengerti?
Aku bisa mengerti maksud baikmu, Man.
Tapi bagaimana dengan suamiku?
Yanti, kamu selalu mengatakan alasan soal suamimu.
Tapi mana dia?
Aku tidak pernah melihatnya.
Kenapa kamu tidak berterus terang pada aku?
Sepertinya ada yang kamu sembunyikan.
Tidak ada yang aku sembunyikan, Man.
Aku memang nggak tahu dia ada di mana.
Yang jelas, dia belum menceraikan aku.
Memang aneh kedengarannya.
Kok aku sampai nggak tahu?
Ya, tapi kan setidak-tidaknya kamu harus tahu di mana dia berada.
Kenapa kamu tidak mau mencarinya?
Bukan maksudku untuk mencampuri urusan rumah tanggamu.
Tapi kamu kan bisa mencarinya ke rumah orang tuanya.
Ke kantornya, atau ke kenalannya.
Kamu tidak tahu hal yang sebenarnya, Man.
Aku rasa memang sebaiknya kamu gak usah tahu.
Niatku itu baik.
Aku ingin meneruskan sekolah anakmu.
Dan satu hal lagi yang perlu kamu ketahui.
Aku dan istriku tidak mungkin punya keturunan.
Aku sudah tahu hal itu, Man.
Dari mana kamu tahu?
Dan siapa yang menceritakannya?
Kamu kan cerita sendiri sama Anissa.
Om itu nggak pernah cerita tentang niatnya mau membiayai sekolah Nisa.
Ya sudah kalau begitu.
Emangnya Om itu mau biaya sekolah Nisa, Bu?
Kok Ibu diem aja?
Ibu nggak senang ya Nisa sekolah lagi?
Itu kan berarti ibu harus pisah dengan kamu.
Kenapa mesti pisah?
Emang sekolahnya di mana, Bu?
Dia mau menyekolahkan kamu.
Dengan syarat kamu tinggal di rumahnya.
saya tidak mau
saya mau visi pusat tuan
biar di rumah
iri saya tentang kenyataan
Sampai jumpa.